Ayo Pak, Bapak duduk dulu di sini.
Sebentar ya Pak, Dede siapin dulu.
Deh, bagaimana kabarnya Mak? Sehat?
Alhamdulillah, Pak, sehat.
Jadi bukain dulu, Pak.
Kang Mustaqim tahu Esi?
Dia nggak mau perpanjang kontrak lagi, Pak.
Dan datanya sudah masuk ke dalam komputer.
Saya sudah dengar berita itu.
Saya kaget dengar berita itu.
Padahal setahu saya, Esi itu pekerja keras.
Dan dia disayang sama majikannya.
Iya, Pak, soalnya yang saya dengar Esi sama Kang Akum mau buka usaha sendiri katanya.
Alhamdulillah kalau begitu, Bu Yoyo.
Saya senang mendengar kalau ada anak-anak TKW yang sudah berhasil mandiri dan memiliki usaha sendiri.
Dan saya juga berharap yang lain juga bisa mengikuti jejak Esi dan Akum.
Jadi pekerjaan TKW itu hanya sebagai batu loncatan saja.
Saya berharap semua TKW bisa hidup mandiri nantinya.
Kalau bisa, tempatnya Esi itu udah dipesan sama Eda.
Saya akan usahakan untuk posisi Ena di sana nantinya.
Segala sesuatu yang menyangkut pekerjaan di kantor cabang.
Sudah sepenuhnya saya serahkan sama Bu Yoyo.
Tapi ada dua hal yang Bu Yoyo tidak boleh lakukan.
Yang pertama, BOI tidak boleh melakukan regulasi sendirian.
Dan yang kedua, Bu Yoyo tidak bisa memberangkatkan TKW sendiri.
Saya sudah memberikan ruang yang seluas-luasnya.
Dan memberikan peluang buat Bu Yoyo untuk membesarkan kantor cabang kita itu.
Baik, Pak, terima kasih.
Semoga semuanya berjalan lancar ya Bu.
Insya Allah, Pak.
Nin, cepet buka pintunya.
Terima kasih, Kang.
Dia bilang sudah putus dengan Robi.
Sekarang semuanya sudah.
Oke nin.
Jadi kita bisa konsentrasi ke Yugo Saputra.
Kang, Yugo Saputra siapa?
Itu motivator yang lagi turun daun.
Yang kena kasus.
Oh, yang waktu itu?
Saya sudah kumpulin bahan bahannya.
Tinggal kamu baca dan kamu pelajari nih.
Jangan sampai salah.
Mbak Stella sudah transfer uang, Kang?
Itu yang tidak boleh, Nin.
Kamu tidak boleh mikirin duit terus, Nin.
Tiap bulan kan dia sudah kirim banyak atuh, Nin.
Kalau kamu minta-minta duit terus.
Kamu kayak pengemis.
Kamu mau jadi pengemis?
Gak mau, Kang.
Pokoknya sekarang teh.
Kamu pelajari data-data tentang Yugo Saputra.
Dengan benar itu aja.
Kamu sudah makan?
Nin, saya keluar sebentar ya.
Hati-hati, Kang.
Bapak duduk dulu di sini.
Sebentar ya Pak, Dede siapin dulu.
Deh, bagaimana kabarnya Mak? Sehat?
Alhamdulillah, Pak, sehat.
Jadi bukain dulu, Pak.
Kapan kamu mau pindahin barang-barang dari Cidahu?
Insya Allah teh hari ini, Pak.
Barang-barangnya mah udah siap, tinggal dikirim aja.
Mau pakai kuah, Pak?
Bapak mau dibuatin kopi apa teh?
Bentar ya, Pak.
Makan siang teh.
Bapak mau dimasakin apa sama Dede?
Sarapannya saja.
Masa sudah mikirin makan siang?
Dapat agent yang lebih banyak.
Itu malah lebih bagus, Bu Yoyo.
Bisa digunakan untuk rekrutmen agent.
Kalau seandainya masih bisa kita naikkan.
Orang akan lebih tertarik lagi.
Untuk menjadi agent TKW.
Kalau menurut saya ya, Pak.
Justru bonusnya dinaikin.
Buat pencari TKW TKW baru.
Begini aja, Bu Yoyo.
Dan skema bonusnya.
Nanti akan saya pelajari.
Saya pamit dulu ya, Pak.
Kita nungguin Mams dulu ya, Paps.
Ya kamu sekarang.
Aku gak mau pulang ke Jakarta sama Paps.
Aku mau tinggal di sini aja sama Moms.
Ini gak salah denger nih.
Kamu mau tinggal sini?
Gak salah denger apa?
Ini teh dusun.
Kamu lihat tuh orang-orang yang ada di sini.
Paling mentok jadi pembantu di Jakarta.
TKW ke luar negeri.
Kadang-kadang dihukum pancung.
Mau jadi kayak gitu?
Udah sekarang beres-beres baju, cepet.
Berapa coba umur kamu sekarang teh?
Baru 18 tahun.
Teh sudah besar, Popon.
Sudah sepantasnya kamu teh.
Tapi Popon teh belum.